Jenderal Qasem Soleimani oleh Amerika Serikat menimbulkan ketegangan baru antara Amerika dan Iran. Apakah ini hanya akan berimbas pada hubungan Amerika dan Iran saja atau punya dampak juga bagi stabilitas politik global dan regional? Kita akan membahas ini masih bersama Mas Bambang Harimurti, jurnalis senior. Mas Bambang, apa yang Anda lihat, seberapa punya dampak dan seberapa gila ini apa serangan kali ini? Ini gila karena ini di luar tata krama yang berlaku selama ini kan proxy war sebetulnya kan.
Ada semacam ada kode yang tidak tertulis lah.
Ini kan udah asasinasi.
Jadi seorang jenderal Iran diincar begitu jalan dalam konvoi dua mobil, dibom dan secara sengaja.
Nah, ini kan menaikkan eskalasi.
Jadi kalau gitu jenderal Amerika juga boleh dong diasasinasi.
Presiden Amerika boleh dong diasasinasi.
Nah, ini akan mengakibatkan semua akan meningkatkan kewaspadaan dan kecurigaan.
Nah, kalau salah-salah ada miskomunikasi, ini bisa jadi perang beneran.
Perang yang cukup serius.
Ya, perang yang cukup serius gitu loh.
Jadi mungkin kayak perang Irak kemarin gitu.
Bayangkan kalau misalnya katakanlah tidak langsung diperintahkan oleh Iran.
Tapi ada anak buah ini kan si Jenderal Kasim ini.
Orang yang diidolakan kan.
Ada kelompok yang sebetulnya bukan disuruh oleh Iran.
Ingin membalas dendam.
Tahu-tahu dia ngebom kapal Amerika lah.
Amerika merasa itu disuruh oleh Iran.
Wah, dia harus balas, ini pernyataan perang.
Dia harus menyatakan perang.
Ayatollah Ali Khamenei sempat memberikan tanggapannya.
Kita tampilkan dulu yuk dari CNBC Indonesia menangkap rilis.
Yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Otoritas Iran terkait dengan ini?
Anda bisa saksikan di belakang saya nih ya.
Tapi balas dendam yang keras sedang menunggu para pelanggar.
Mengkontaminasi tangan mereka semalam dengan darahnya.
Dan para martir lainnya.
Shahid Soleimani adalah wajah perlawanan internasional.
Dan semua pecinta perlawanan adalah pembalas darahnya.
Semua teman dan juga musuh harus tahu.
Garis jihad dan perlawanan dengan motivasi berlipat ganda akan terus berlanjut.
Dan kemenangan akhir sedang menunggu mujahidin dari jalan kebahagiaan ini.
Ini respon dari Ali Khamenei ya.
Kehilangan komandan tercinta dan tersayang sulit bagi kami.
Tapi kelanjutan dari upaya dan pencapaian kemenangan akhir akan membuat kehidupan pembunuhan dan penjahat menjadi lebih pahit.
Dan kita tahu pasti dendam ini akan dijalankan.
Kapan, di mana, dan siapa targetnya kita nggak tahu.
Dan ini akan menyebabkan di pihak Amerika.
Akan terjadi peningkatan kewaspadaan.
Nanti ada serangan belum tentu oleh Iran.
Bisa diasumsikan.
Iran kalau membalas pasti dia akan lihat di teluk.
Nah, di Teluk itu kan berapa?
Kalau itu pasangin ranjau aja.
Kita mengalami krisis minyak lagi.
Lumayan itu Mas Bambang.
Apbn kita pun pasti terganggu. Ya.
Kalau kita bicara, Trump itu mengatakan bahwa serangan ini adalah untuk menangkal serangan di masa depan. Ini.
Preemptive strike katanya gitu untuk bisa menangani. Ya, tapi kan
Seberapa masuk akal?
Amerika kan udah punya masalah kredibilitas ini dengan perang di Irak.
Dulu kan dia nyerang Irak alasannya karena ada weapon of mass destruction.
Ternyata sampai sekarang nggak ketemu.
Dan informasi itu salah.
Sehingga mereka punya informasi yang salah.
Padahal udah dibawa ke PBB apa segala macam, seluruh dunia udah menyaksikan.
Nah, Amerika sekarang kredibilitas untuk mengatakan bahwa apa yang disampaikan itu bisa dipercayakan jadi kecil sekali.
Nah, ini yang jadi problem.
Sementara mereka sudah melakukan satu eskalasi dalam perang proksi di Iran, Irak, dan Syria.
Pasti dari pihak lawannya akan meningkatkan juga.
Ini juga akan melibatkan proksi-proksi lain ya, Mas Bambang.
Kalau kita lihat misalnya Amerika dengan sekutunya, Iran juga dengan sekutunya.
Ada Tiongkok, ada Korea Utara mungkin, ada Rusia.
Apa yang Anda bayangkan ketika proksi-proksi ini juga pasti akan terlibat ekses ketegangan antara Amerika dan Iran ini?
Mereka mau berperang secara smart atau berperang secara emosional.
Seperti perang Teluk maksudnya.
Dulu.
Kalau mereka mau smart sebetulnya, kan kira-kira Trump melakukan ini karena dia pengen menang lagi jadi presiden.
Kalau mereka smart, mereka akan melakukan aksi yang justru akan membuat Trump nggak bisa menang.
Nah, seperti apa itu? Nah, kita bisa lihat.
Oke, tapi Anda lihat ini hal yang cukup populer.
Ketika dulu mungkin Bush kalau kita ingat ketika menuju periode kedua dia melakukan serangan juga.
Osama bin Laden.
kalau tidak salah kalau tidak salah
Di bawah Obama.
Di bawah Obama ya. Oke.
tapi kan ada serangan
Tapi dia memenangkan di Afghanistan kan.
Afghanistan dan Irak, betul kan? Dan
Dan bisa menumbangkan apa Saddam Hussein misalnya gitu kan.
Ini juga menjadi momentum seperti apa?
Ini bisa dimanfaatkan oleh Trump untuk jelang tahun depan nih?
Dengan tahun ini malah.
Trump itu kan adalah orang yang memenangkan berdasarkan fear, ketakutan.
Jadi dia berkepentingan.
Warga Amerika itu merasa takut oleh musuh-musuh dari luar.
Dan mencari orang yang koboi untuk jadi presiden.
Saya belum lihat hasil poll.
Tapi saya menduga hasil jajak pendapat untuk calon presiden Trump mungkin naik dengan peristiwa ini.
Nah, ini yang tapi kan ini berbahaya, masa untuk gara-gara mau menang jadi presiden di negaranya terus dia memicu perang dunia.
Bisa membilas apa namanya dosa pemakzulan dari DPR beberapa waktu lalu ya.
Apa yang akan terjadi pada global, situasi regional pasca insiden yang luar biasa berat ini?
Nomor satu udah kita rasakan harga minyak naik.
Kedua, sekarang semua yang di pelaku proxy war juga mikir, loh.
Ini semua nih sekarang peraturannya berubah nih.
Sekarang ada jenderal kita boleh dibunuh.
Wah, ini akan meningkatkan ketegangan lebih besar.
Di Irak ini sekarang pusing, dia kejepit.
Tadinya kan dia main antara didukung juga Amerika, tapi didukung juga Iran.
Nah, sekarang susah dia.
Kalau dia mengusir Amerika, Iran berkuasa di situ.
Tapi kalau dia nggak bertindak, bisa jatuh rejim ini.
Wah, ini udah Messi lah, nggak tahu kita ke mana.
Jadi ini punya.
Jadi ini pasti punya dampak yang cukup besar dalam waktu pendek atau panjang dalam situasi politik global ke depan.
Kira dari sekarang sampai waktu pemilihan presiden Amerika ini pasti kacau balau.
Mudah-mudahan dampaknya tidak terasa ke Indonesia nanti, Mas Bambang.
Meskipun kalau kita lihat harga minyak sudah naik dan kita net importer minyak yang mungkin saja arah-arahnya ke sana.
Terima kasih Mas Bambang atas analisanya.
Kami akan segera kembali usai jeda, tetap di Prime News.